Memasuki putaran kedua Pilgub DKI.
Dua pasangan calon gubernur memperebutkan dukungan.
Dari partai pendukung paslon Agus Silvi.
Sementara Partai Demokrat dan PAN.
Telah berembuk untuk mendeklarasikan dukungannya.
Pasca penetapan putaran kedua Pilgub DKI.
Dua pasangan cagup langsung bergerilya.
Melobi partai pendukung paslon Agus Silvi.
Suara dukungan Demokrat, PAN, P3, dan PKB.
Menjadi rebutan untuk memenangkan kursi DKI 1.
Meski Partai Amanat Nasional belum memutuskan,
Namun isyarat mengarah dukungan.
Ke pasangan Cagup Anies Sandi semakin terlihat.
Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan.
Membenarkan sejumlah DPW telah mendeklarasikan.
Dukungan kepada Anies Sandi.
Namun, DPP PAN masih menunggu waktu.
Mengumumkan secara resmi arah dukungan.
Kita memang sudah ada pertemuan ya.
Beberapa waktu yang lalu.
Dengan Pak SBY.
Yang harusnya akan juga difinalisasi.
Pada hari ini.
Nah, oleh karena itu saya kira.
1-2 hari ini sudah adalah keputusan.
Sementara itu, Demokrat serta dua partai Islam.
PKB, dan P3 belum memberi isyarat.
Akan mengarah ke mana.
Pengamat politik menilai dukungan.
Partai Islam pada putaran kedua.
Akan berpengaruh pada isu kampanye.
Yang dikhawatirkan akan memecah belah warga DKI.
Dukungan dari pemilih paslon Agus Silvi.
Maupun dukungan dari partai-partai.
Yang ada di belakang mereka.
Menjadi amat sangat penting.
Nah, pentingnya bukan cuma bahwa.
Pendukung PAN, Demokrat, PKB, P3.
Itu akan mendukung salah satu calon.
Karena ini akan berpengaruh terhadap peta isu.
Ya, terutama isu-isu yang berkaitan.
Dengan masalah sosial keagamaan.
Kontestasi putaran kedua Pilgub DKI diprediksi
Akan lebih ketat karena belum pastinya.
Sikap partai pendukung Agus Silvi.
Rifana Pratiwi, CNN Indonesia.